Rancangan Undang-Undang Kesehatan resmi disahkan menjadi undang-undang setelah Ketua DPR Puan Maharani.
Mengambil keputusan mayoritas 9 fraksi dalam rapat paripurna DPR Selasa siang.
Pengesahan RUU Kesehatan tetap dilakukan meskipun mendapat penolakan dari fraksi Partai Demokrat dan Partai Keadilan Sejahtera.
Rapat paripurna dipimpin langsung oleh Ketua DPR Puan Maharani serta sejumlah wakil Ketua DPR.
Ledik Paulus, Sufmi Dasko, Rahmat Gobel, minus Muhaimin Iskandar dalam pengesahan RUU Kesehatan.
Menjadi undang-undang di depan 108 anggota dewan yang hadir.
Selanjutnya Puan meminta persetujuan 9 fraksi DPR yang hadir dalam agenda pengesahan ini.
Di mana fraksi Golkar, PDIP, PKB, P3,

Persetujuannya. Fraksi Nasdem menerima dengan catatan dan dua fraksi yaitu Demokrat serta PKB.
PKS menyatakan penolakannya terhadap pengesahan Undang-Undang Omnibus Law Kesehatan ini.
Dengan mempertimbangkan suara mayoritas dalam pengambilan keputusan tingkat 2.
Ketua DPR Puan Maharani menyatakan bahwa RUU Kesehatan Omnibus Law resmi disahkan menjadi undang-undang.
Saudara Menteri Kesehatan yang telah menyampaikan pendapat akhir mewakili Presiden.
Selanjutnya, kami akan menanyakan kembali kepada seluruh peserta sidang.
Undang-undang tentang kesehatan dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang.
Sepanjang pembahasannya, RUU Kesehatan mengalami penolakan dari berbagai pihak, khususnya lima organisasi profesi di Indonesia.
Yaitu Ikatan Dokter Indonesia, Persatuan Dokter Gigi Indonesia, Persatuan Perawat Nasional Indonesia, Ikatan Bidan Indonesia, dan Ikatan Apoteker Indonesia.
Mereka mempermasalahkan sejumlah hal seperti perlindungan tenaga kesehatan dan medis.
Perizinan dokter asing berpraktik di Rumah Sakit Indonesia hingga surat tanda registrasi yang berlaku seumur hidup.
Tidak dilakukan dengan semestinya terkait dengan pembuatan regulasi.
Dan ini akan memberikan sebuah konsekuensi hukum yang bukan tidak mungkin menjadi sebuah perhatian terhadap.
Kaitannya juga nanti dengan judicial.
Review dan sebagainya.